Kopi Desa Wonosalam binaan Bank Indonesia tembus pasar ekspor.
Ekspor perdana ke Malaysia dilepas langsung Gubernur Jawa Timur.
Dan Kepala Perwakilan Bank Indonesia dan Bupati Jombang.
Prestasi kopi lokal yang mampu menembus ke negara tetangga ini.
Menjadikan Wonosalam berpotensi menjadi desa penghasil devisa.
Daerah Wonosalam, Kabupaten Jombang, Jawa Timur.
Merupakan salah satu daerah penghasil kopi.
Salah satunya kopi Excelsa.
Kopi yang awalnya tak banyak diminati.
Kini akhirnya diekspor ke negara tetangga.
Pelepasan ekspor perdana ke Malaysia ini dilakukan.
Selasa pagi 10 Mei 2022 oleh Gubernur Jawa Timur.
Khofifah Indar Parawansa dan Kepala Perwakilan Bank Indonesia.
Wilayah Jawa Timur.
Budi Hanoto beserta Bupati Jombang.
Kegiatan tersebut berlangsung di Desa Wonosalam, Jombang, Jawa Timur.
Banyak anak muda yang terlibat dalam pengembangan kopi Excelsa di Wonosalam.
Para petani kopi dan eksportir yang masih muda.
Mendapat apresiasi dari gubernur.
Proses koneksitas dengan pasar ekspor menjadi penting.
Bagi Pemprov Jawa Timur, inisiasi anak muda.
Dengan bimbingan pembinaan dari BI.
Dan tentu dari Pemkab menjadi bagian yang penting.
Untuk membangun koneksitas pasar luar negeri.
Selama ini Bank Indonesia Jawa Timur telah membina.
Para petani kopi di Wonosalam dengan pengembangan.
Klaster Kopi Wonosalam melalui program sosial Bank Indonesia.
Berbagai pendampingan dilakukan seperti penanaman bibit kopi,
Memfasilitasi business matching.
Serta capacity building dan memberikan akses pameran skala internasional.
Baik secara virtual maupun offline.
Salah satu contoh model bisnis budidaya kopi dari end to end.
Mulai dulu 2019, mulai dari pengadaan bibit ya.
Cara tanam, ya, bagaimana teknologi menanamnya.
Juga ada juga bantuan alat dan seterusnya.
Sampai akhirnya di hilirnya. Nah,
Sekarang ini dengan sinergi dengan Pemprov, Pemkab.
Dengan dinas dan OPD, kami mengucapkan terima kasih.
Ujung dari pendampingan ini akhirnya berujung pada ekspor.
Artinya ini UMKM dari desa dan kecamatan Wonosalam ini.
Sudah memberikan kontribusi yang bagus untuk pemulihan ekonomi Jawa Timur.
Dan ini nggak main-main ekspor.
Di bawah binaan Bank Indonesia,
Koperasi Kopi Wonosalam mampu mencapai target peningkatan kapasitas produksi.
Di atas 10%.

kemudian dari lima puluh ton pada tahun dua ribu dua puluh
Menjadi 53 ton pada tahun 2020.
Kita selama menjadi binaan Bank Indonesia.
Kita ditarget untuk bisa memenuhi target yang sudah ditetapkan oleh BI.
Alhamdulillah semenjak dari dapat binaan dari BI.
Kita meningkat terus.
Mulai dari 10%, 20%.
Dan sekarang puncaknya kita bisa ekspor kopi ke Malaysia.
Pada ekspor perdana ini, Koperasi Kopi Wonosalam mencatatkan penjualan.

Eksportir menilai kopi Excelsa Wonosalam memiliki potensi besar.
Untuk bersaing dengan jenis kopi lain saat ini.
Sinergitas pemerintah provinsi bersama Bank Indonesia.
Untuk mengembangkan varietas Excelsa yang unik dan hanya dimiliki Jawa Timur ini.
Berpotensi besar menjadikan Desa Wonosalam sebagai desa penghasil devisa.